Setelah diperiksa tim penyidik sejak Jumat siang, keponakan Setya Novanto, Irvanto Hendra Pambudi Cahyo resmi ditahan oleh KPK Jumat malam.
Irvanto diduga kuat terlibat dalam kasus korupsi pengadaan proyek KTP elektronik yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Usai diperiksa oleh tim penyidik KPK selama hampir 6 jam, Irvanto digiring keluar gedung KPK.
Tak satupun pertanyaan wartawan dijawab Irvanto saat digiring masuk ke dalam mobil.
Irvanto merupakan mantan Direktur PT Murakabi Sejahtera.
Melalui perusahaannya itu, ia diduga menampung uang dari keuntungan proyek iktp.
Menurut KPK, Irvanto diduga menerima uang senilai 3,5 juta dolar Amerika pada periode 19 Januari hingga 19 Februari 2012 yang akan diteruskan ke Setya Novanto.
Untuk anggota-anggota DPR RI periode 2009-2014. Terkait penahanan, gimana soal penahanan? Ya, setelah kita lakukan proses pemeriksaan.
Yang pertama kan kita periksa hari Rabu ya, beberapa waktu yang lalu, minggu lalu. Sekarang kita periksa yang kedua, penyidik kemudian sudah memandang pasal 21 terpenuhi. Ada diduga keras melakukan tindak pidana korupsi. Yang kedua ada alasan objektif dan alasan subjektif yang sudah terpenuhi.
Selanjutnya tentu kita akan proses kasus ini sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.